Ini jelang KTT G20 ini ya Bu, nanti di Bali 15 sampai dengan 16 November.
Ibu ada outfit khusus kah nanti untuk hajatan besar Indonesia dan Kemlu juga ini, Bu?
Yang saya pikirkan karena pasti akan heboh, jadi saya memikirkan memakai baju yang kita nyaman.
Karena pasti kita akan lari-lari.
Jadi saya sudah mulai memasukkan di dalam koper baju-baju yang saya merasa nyaman dan pede.
Oke, terakhir Ibu, ini hajatan besar yang datang itu ribuan delegasi ya Ibu.
Di IG Ibu sempat ada kalau ada satu apa namanya agenda itu Ibu juga tergabung di dalam food tasting ya Ibu.
Boleh dibocorin nggak sih, Bu? Ada apa ya, snack Indonesia favorit dari pemimpin-pemimpin negara lain nggak sih? Bisa diceritakan, Bu?
Ya, jadi yang saya urus tidak hanya dari negosiasi, persiapan bahan substansi.
Tetapi saya memang.
Detail food testing saya coba ikut, semuanya presentasinya bagaimana semua saya juga ikuti.
Dan kita ingin sajikan makanan Indonesia.
Appetizer makanan Indonesia, main course makanan Indonesia, penutup makanan Indonesia, dan rata-rata.
Apa saja, Bu, dari jajanan jajanan pasar Indonesia yang favorit?
Jajanan pasar, karena kalau makan kan kita set ya dari appetizer sama main course.
Di situ tidak ada jajanan pasar secara khusus.
Tapi biasanya di dessert, di makanan penutup muncul misalnya seperti es campur, es cendol, kemudian puding-puding.
Dan sebagai promosi juga ya Bu, kalau misalnya kita itu punya banyak banget jenis Banyak.
Sekali Makanan Indonesia. Indonesia.
Oke, Ibu Retno, terima kasih banyak.
Semoga sehat selalu sampai dengan G20 Summit November ini. Mohon doanya.
Mohon doanya, bismillah.
Berikut vlog kami.
Sampai jumpa di lain waktu.